Jenazah Julia Perez sudah dimakamkan di pemakaman umum Pondok Ranggon, Jakarta. Dan kembali kita akan bergabung bersama
Bersama produser lapangan CNN Indonesia, Nur Aspasia. Sisi, seperti apa update terkini dari tadi yang sudah Anda laporkan? Apakah ada perkembangan terbaru lagi prosesi pemakaman Julia Perez? Ya, selamat sore Olivia. Tadi sejak pukul 16.33 setelah kita saksikan bersama bahwa ada kedatangan jenazah dari Julia Perez, maka tadi pukul 17.05 proses pemakaman dari Julia Perez itu sendiri sudah selesai.
Namun masih ada tersisa sekitar ratusan masyarakat yang masih terseret dengan animo untuk melihat proses terakhir persemayaman dari Julia Perez itu sendiri.
Dan ada sejumlah artis tanah air seperti Luna Maya, Ruben Onsu yang tadi sekitar pukul 17.05 tadi juga sudah meninggalkan lokasi TPU Pondok Rangon, Jakarta Timur.
Dan sedikit Olivia, memang proses persemayaman akhir dari Julia Perez ini setelah tiba.
Tadi pada pukul 14.00 waktu Indonesia Barat di rumahnya di klaster Beauty Block X Raffles Hill Cibubur begitu.
Dan kemudian sempat disolatkan di sekitar tidak jauh musola di sekitar rumah Julia itu sendiri.
Ada di Musola Al-Ikhlas dan kemudian dibawa ke TPU Pondok Rangon.
Tepatnya di Blok 4 unit Islam untuk kawasan VIP itu sendiri.
Dan tadi setelah masuknya jenazah dari Julia Perez ini memang ada sedikit penumpukan untuk masuk ke dalam TPU ini.
Karena memang banyak sekali masyarakat yang bertumpuk untuk melihat.
Bagaimana proses terakhir dan juga proses doa, proses sholawat untuk mengantarkan Julia Perez kepada persemayaman terakhirnya itu sendiri.
Dan selain itu juga mereka tetap seperti biasa, Olivia.
Bagaimana sering kita lihat bahwa masih banyak juga masyarakat sekitar yang terseret animo untuk melakukan foto ataupun swafoto.
Dengan sejumlah artis-artis dan juga melakukan swafoto di tempat pemakaman umum ini itu sendiri.
Dan sebagaimana sudah kita ketahui sebelumnya, memang Julia Perez menghembuskan napas terakhirnya tadi pagi di usia 36.

Yang telah dideritanya sejak tahun 2014 lalu.
Di mana satu stadium masih 1B dan kemudian berlanjut karena kankernya cukup menyebar walaupun Julia Perez telah melakukan pengobatan ke Singapura begitu.
Dan dilanjut ke stadium 4 dan akhirnya Julia Perez harus menghembuskan nafas terakhirnya.
Tadi juga kami sempat melihat ada sejumlah keluarga dari Julia Perez yang memang bisa kita pastinya mereka tidak bisa menyembunyikan kesedihannya.
Dan tadi juga saya sempat berbincang dengan salah satu bapak angkat.
Dari almarhumah Julia Perez yang mengatakan bahwa ada duka yang sangat mendalam dan juga rasa hilang yang sangat mendalam.
Karena sosok Julia Perez yang dikenal tidak hanya sebagai sosok yang sangat baik dan juga sangat menyentuh hati para teman-temannya.
Tapi juga dikenal sebagai sosok yang bertalenta dan juga sosok yang sangat gampang masuk ataupun mudah bergaul dengan sejumlah elemen di masyarakat.
Sehingga menjadikan ada kenangan khusus yang ditinggalkan oleh Julia Perez setelah menghembuskan napas terakhirnya di usia 36.
Baik, tadi dari obrolan Sisi dengan ayah angkatnya almarhumah.
Apakah ada indikasi rencana dari pihak keluarga untuk melakukan acara setelah selesai dikebumikannya almarhumah?
Mungkin ada tahlilan di rumah atau ada rencana atau agenda apa yang lainnya?
Ya, mereka mengatakan akan terus melakukan pengajian dan juga doa bersama untuk di kediaman Julia Perez itu sendiri.
Tapi mereka sendiri lebih berterima kasih begitu karena melihat adanya banyaknya.
Animo masyarakat yang kemudian datang memadati TPU ini, mereka menyimpulkan bahwa begitu banyaknya cinta yang diberikan dan juga dikasihkan kepada Julia Perez untuk menghantarkannya dalam persemayam terakhirnya hari ini.
Dan mereka juga berterima kasih ada banyaknya dukungan dari baik itu masyarakat ataupun kalangan selebriti, termasuk tadi ada Melanie, ada Ruben yang memang tadi sejak pengamatan kami sejak dibangunnya memang tenda-tenda dari tempat disemayamkannya Julia Perez sejak pukul 16.00 ini memang sudah berada.
Di TPU dan mengurus secara detail bagaimana itu prosedural penguburan Julia Perez dan juga mengatakan bahwa apresiasi adanya banyak pihak yang membantu Julia Perez hingga persemayaman terakhir tersebut.
Baik, terima kasih banyak laporannya.
Nora Aspasia melaporkan dari Pondok Rangon, Jakarta.